Mau kuliah jurusan apa dan di mana?
Jadi ternyata bisa kita bikin sendiri di rumah cemilan-cemilan seperti ini ya.
Pemerintah berharap menghindari kesalahan masa lalu dalam pendekatan isu ini.